Kemenpora melihat.
Iya, saya sudah mendapatkan undangan dari PSSI.
Di tanggal 17 mereka akan datang.
Kaitan dengan umur.
Jadi kelihatannya sih masih jauh.
Karena mereka mau datang.
Mau ini dan beberapa yang akan dilihat.
Terutama kesiapan infrastruktur.
Jadi insya Allah lah kalau itu.
Dan itu tragedi kemarin menjadi catatan juga nggak, Pak?
Catatan tragedi yang Kanjuruhan.
Karena kan U20 ini bukan nggak main-main.
Saya pikir sih itu.
Makanya karena jadi catatan itu.
Presiden FIFA mengirim surat langsung kepada.
Dengan 5 poin yang saya bilang tadi.
Mereka akan bersama-sama.
Mungkin akan membantu mensupervisi Indonesia untuk menangani.
Supaya tidak terulang lagi. Iya.
Masih belum dari FIFA-nya belum, Pak ya?
Dalam suratnya sih tidak ada.
Nggak ada ya? Kan kita dasarkan by letter aja.
Termasuk juga tim, kan larangan itu kan.
Tim Indonesia bertanding ke mana.
Biasanya begitu. Iya. Tapi ini saya baca dari suratnya enggak ada. Oke. Nah.
Nah, untuk stadion yang akan digunakan untuk U20 nanti Pak ya.
Ada GBK Jakabaring.
Bandung Lautan Api, Manahan, Bung Tomo, dan I Wayan Dipta.
Apakah ada perhatian khusus, Pak?
Oh, itu kan kita sudah berikan.
Sudah kita ini sebenarnya siap 2024.
Ada yang di.
Langsung oleh pemerintah pusat.
Artinya oleh pemerintah daerah.
Provinsi maupun kabupaten kota.
Saya koreksi, yang Bandung itu bukan Bandung Lautan Api.
GBK, Jalak Harupat, Manahan Solo, Gelora Bung Tomo, Surabaya.
Kemudian Jakabaring Palembang, dan OL Dipta Bali. Nah, itu.
Jadi ada yang langsung ditangani oleh Menteri PU.
Ada ya oleh gubernur ataupun wali kota.
Ya, yang paling utama itu tentu.
Artinya FIFA melihat bagaimana kesungguhan Bapak Presiden Pak Jokowi memberikan perhatian terhadap sepak bola Indonesia.
Pasti tindakan dan respon cepat.
Dari Pak Presiden.
Sejak ada kejadian ini.
Itu yang beri arahan.
Kan tiga hal itu ya di arahan Presiden. Nah,
Dari situ kita melihat bahwa memang benar-benar pemerintah Indonesia ini.
Ada atensi yang luar biasa terhadap sepak bola di Indonesia.
Sebagai football family.
Mereka melihat bahwa ini harus dibantu.
Indonesia ini sudah.
Mudah-mudahan itu seperti itu adanya sampai akhir.
Walaupun dia ada catatan.
Perbaiki, diperbaiki, diperbaiki.
Jadi bukan hukuman yang didapatkan, tetapi bantuan.
Bantuan ya, yang mereka berikan kepada pemerintah dan juga kepada federasi.